Selamat malam, Jenderal Gatot Nurmantyo adalah nama yang tak asing bagi kita.
Ia seorang mantan Panglima TNI yang belakangan cukup intens hadir dalam sejumlah pemberitaan di ranah politik.
Betapa tidak, jauh hari sebelum purna tugas sebagai Panglima, sejumlah survei mencatatkan nama Jenderal Gatot.
Masuk dalam jajaran kandidat yang dinilai berpotensi baik sebagai calon presiden maupun sebagai calon wakil presiden di Pilpres 2019.
Situasi yang kemudian dikait-kaitkan dengan serangkaian peristiwa kontroversial dari manuver sang jenderal saat menjabat Panglima TNI.
Benarkah Jenderal Gatot telah menyiapkan langkah memasuki gerbang politik praktis?
Malam ini kami hadirkan mantan Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo. Bersama saya Alvito Dinova Ginting, sana menyaksikan AFP Now. Saya menegaskan pula bahwa
Saya adalah menjadi seorang arsitektur. Ya. Pada saat saya berpamitan untuk berangkat ke
Bahwa kamu bro belajar yang baik, semoga kamu berhasil, tetapi ingat bahwa adikmu yang tiga tidak bisa melanjutkan ke perguruan tinggi karena biayanya semua untuk kamu. Jadi kamu harus benar-benar berjuang. Berat sekali itu ya. Berat sekali. Selama perjalanan.

Dari Angkatan Laut minta waktu sekitar satu bulan, tapi molor 2 bulan. Saat itu karena pengalaman.
Saya dalam pertama kali itu ya ada semacam 3 kali lah hampir mati gitu deh. Tetapi Tuhan masih
Menyelamatkan saya. Akhirnya saya berpikir saya anak pertama, saya harus melanjutkan keturunan.
Dari bapak saya dan saya sudah punya pacar, saya ajak Menikah. menikah. Pada saat menikah, loh, kamu dipaksa.
Itu gimana kok gimana? Saya ceritakan, ngarang aja kamu katanya. Akhirnya saya menikah, kemudian berangkat. Tugas.
Operasi, singkatnya saya 13 bulan berangkat. Kemudian saya masih ingat saya datang jam 1 siang, jam
Malam saya ketemu dengan istri dan anak saya. Kemudian saya merencanakan cuti dengan mencarter.
Mobil call 120. Pagi-pagi jam 7 saya dipanggil komandan saya, kamu punya salah apa? Nggak punya salah.
Kan Bapak yang nilai saya bilang.
Kamu harus berangkat lagi. Ini yang untuk ketiga kali? Yang ketiga kali. Kapan Pak? Sekarang juga kamu berangkat latihan katanya.
Gimana nih? Akhirnya saya berangkat. Di jalan saya bingung, istri saya mau doakan kan cuti ngomongnya.
Akhirnya saya ingat kata-kata istri saya. Saya duduk dengan suami saya, tapi kok tidak seperti suami saya.
Diam saja. Ya lu nggak tahu gue lagi mikir buat ke mana. Dan ditegur juga, kenapa di perlengkapan-perlengkapan.
Perang dibawa katanya, selain senjata kan. Akhirnya saya ingat ke tempat kakaknya di Tebet. Tempat kakaknya, saya kasihkan, tolong titip istri saya.
Saya harus berangkat lagi, tapi latihan dulu. Loh, jangan loh, tapi tolong beritahu dia setelah saya berangkat. Saya.
Untuk berapa lama? Latihan kurang lebih 4 bulan, kemudian saya berangkat lagi 13 bulan. Jadi dua.
Kali 13 bulan.
Kali. Yang pertama 13 bulan. 13, yang kedua 13 bulan.
Oke. Naik pangkat apa segala macam di medan perang itu? Iya. Oke. Setelah pulang, singkat cerita ketemu.
Pak Edi lagi nggak? Ketemu lagi, saya pikir orang-orang kayak gitu kan harus di.

Begitu saya pulang yang ketiga kali, saya bilang, "Pak, saya pulang, yang pertama kali saya pengalaman pertama, yang kedua saya belajar, yang ketiga saya sudah memperdalam pengalaman saya."
Mohon saya berangkat lagi, Pak. Sekarang saya benar-benar mempraktekkan semuanya.
Jangan, nanti kamu gila nanti kamu sekolah dulu.
Sekolah di tempat yang sama?
Sekolah di tempat yang sama. Habis sekolah kemudian saya Suslapa.
Terus saya, ini yang satu lagi, saya ditugaskan untuk membentuk latihan Puslatpur yang Detlatpur yang sekarang Puslatpur Batu Raja.
Dia cerita, "Bapak habis berburu?" "Enggak, saya habis mengecek kesiapan tempat latihan."
Di situ adalah tempat latihan yang.
Hanya orang-orang setengah gila yang bisa di situ.
Datang, "Pak, saya merasa terhormat.
Tetapi apakah saya orang setengah gila, Pak? Kenapa saya tempatkan di sana?
Ya, kamu di sana dulu ya. Jadi saya orang pertama, pertama di sana. Gitu.
Pasti banyak sekali cerita Pak Gatot terkait dengan karir Bapak di kemiliteran.
Sampai batas di mana kemudian Bapak menjadi panglima.
Belakangan kemudian orang bertanya mengapa Pak Gatot ini pensiunnya baru April, Desember sudah diganti sama panglima yang baru.
Bapak bagaimana melihat itu?
Orang mengatakan saya dicopot, orang mengatakan diganti, apa pun juga.
Tetapi begini, di dalam perjalanan karya prajurit secara administrasi itu sebenarnya satu tahun sebelum.
Itu ada masa persiapan pensiun.
Sehingga sebenarnya sejak 1 April 2017 dalam backman saya siap untuk berhenti.
Untuk digantikan oleh panglima yang baru.
Dan saya serah terima jabatan di bulan Desember itu bonus.
April harusnya MPP.
Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober.
Jadi saya dapat bonus 8 bulan sebenarnya.
Sehingga kalau dikatakan saya dicopot, walaupun ini skala biasa saja.
Tapi di dalam pelantikan panglima yang baru itu disebutkan melantik panglima.
Memberhentikan Jenderal TNI Gatot Nurmantyo, panglima yang lama.
Dengan hormat, dengan ucapan penghargaan dan terima kasih.
Jadi saya bukan.
Ya tapi kan itu gestur bahasa Pak.
Nggak mungkin itu tidak disampaikan kan.
Kalau diberhentikan dengan tidak hormat, dicopot nggak dibaca.
Menghentikan maksudnya tidak hormat menurut Bapak gitu.
Salahkah orang kemudian menganggap bahwa Bapak memang tidak sejalan dengan Pak Jokowi?
Tapi kan.
Bapak itu kalau nggak salah tanggal 4 dikabarkan tanggal 9 langsung serah terima jabatan.
Itu biasa terjadi?
Itu pada tanggal 4 siang saya disampaikan oleh Pak Pratik Menseknek.
kemudian tanggal lima saya masih panglima ada rapat sedang kabinet
Saya masih panglima, ada.

Kemudian saya dipanggil oleh presiden, di situ ada Wapres.
Sampaikan terima kasih dan sebagainya, terus saya sampaikan.
Izin Bapak Presiden, Bapak Wapres, surat untuk fit and proper test sudah disampaikan.
Saya mohon setelah DPR menyampaikan surat bahwa Pak Hadi menjadi panglima.
Mohon jangan menunda-nunda agar dikeluarkan keputusan presiden.

Saya berjanji apabila bukan hari libur, besoknya saya akan menyerah terima jabatan.
Mengapa demikian saya lakukan?
Karena saat ini setelah Pak Hadi lulus fit and proper test, berarti ada dua panglima.
Secara de facto saya sebagai panglima, secara de jure adalah Pak Adi.
Apabila terjadi hal-hal yang emergensi, Pengambil keputusannya. Pengambil keputusannya siapa?
Itu akan Jadi ini Bapak yang mengusulkan?
Saya yang mengusulkan.
Jadi bukan inisiatif presiden atau.
Bukan, saya mengusulkan sehingga begitu keputusan tanggal 8 dikeluarkan.
Tanggal 9 pagi saya serah terimakan dengan Pak Hadi.
Di antara itu kita bicara yang bagus-bagus dulu deh. Kemudian Bapak diundang ke Singapura.
Bapak mendapatkan apa istilahnya itu? Distinguished Service Order dari pemerintah Singapura.
Dan sempat bertemu juga dengan Perdana Menteri Singapura membahas masalah-masalah keamanan di Laut Cina Selatan. Begitu.
Apa artinya buat Bapak itu?
Artinya ini adalah bintang ini adalah diberikan saya, tetapi itu untuk prajurit TNI semuanya.
Kemudian penghargaan dari pemerintah Singapura memandang Indonesia suatu negara sahabat.
Karena pada hari yang sama saya diterima oleh panglimanya, diterima oleh menteri pertahanannya.
Diberi anugerah bintang oleh presiden dan ketemu dengan Perdana Menteri.
Dalam dialog itu menanyakan bagaimana sih sikap Indonesia tentang Laut Cina Selatan.
Saya sampaikan bahwa negara Indonesia itu secara undang-undang negara yang non blok.
Kemudian menyikapi Laut Cina Selatan, pemerintah Indonesia sangat yakin bahwa di region kita ini, Singapura Indonesia itu adalah the winning region.
Dominant region itu tempat satu wilayah Yang. Potensial.
Pusat ekonomi berarti situ.
Kemudian di Laut Cina Selatan seperti ini, maka kebijakan pemerintah adalah pemerintah Indonesia berusaha semaksimal mungkin agar wilayah Laut Cina Selatan ini kondusif.
Dan berusaha agar tidak melakukan kegiatan-kegiatan yang bisa menyebabkan wilayah Laut Cina Selatan itu tidak kondusif.
Sehingga ekonomi berjalan lancar.
Kemudian dia bertanya, bagaimana sih tanggapan pandangan jenderal terhadap negara Singapura?
Negara Singapura kan kecil, masyarakatnya kecil.
Saya bilang dalam kehidupan masyarakat global dan persaingan global saat ini tidak memandang besar kecilnya negara.
Tetapi walaupun negara besar kuat, dia tidak cepat, tidak berinovatif terhadap perkembangan, dia akan kalah.
Dan saya sampaikan bahwa Filipina, negara-negara yang investasi di Filipina digabungkan jumlahnya, investasinya, itu sama dengan Singapura berinvestasi ke Indonesia.
Jadi bagi Indonesia sangat penting Singapura karena dengan Singapura berani menginvestasikan besar-besaran ke Indonesia, padahal di Singapura itu tempat perwakilan-perwakilan perusahaan-perusahaan besar dunia di Singapura.
Maka saya anggap Singapura sebagai market.

Negara lain tidak ragu-ragu investasi kepada Indonesia.
Indonesia tidak pernah melihat itu negara besar atau kecil.
Tapi suatu negara adalah sahabat Indonesia.
Pak, mari kita bicara soal penggantian Bapak.
Beberapa salahkah orang kemudian menganggap bahwa Bapak memang tidak sejalan dengan Pak Jokowi?
Banyak isu terkait dibalik itu soal 212 yang kaya.
Gayanya Pak Gatot berbeda dengan presiden.
Termasuk juga dengan bukan wacana ya, upaya untuk mengingatkan kembali orang Indonesia tentang peristiwa G30 SPKI dengan ayo mutar bareng-bareng, nonton bareng dan lain sebagainya. Dari sisi apa namanya?
Dari sisi pandangan dan kemudian keputusan-keputusan terkait dengan fenomena yang ada di Republik ini, Bapak merasa bahwa Bapak lebih banyak bedanya atau samanya sama Presiden?
Ya tentu beda lah.
Beda ya? Beliau presiden, saya Panglima TNI.
Jadi dari sikap misalnya, dari sikap.
Jadi begini, keselamatan Presiden Republik Indonesia itu adalah tanggung jawab.
TNI. Itu satu.
Dan presiden adalah pemimpin tertinggi tentara Republik Indonesia kan?
Kuasa terhadap angkatan darat, laut, dan udara.
Nah, pada saat 212, masa begitu besar, ya masa begitu besar, Paspampres sekitar 250-an lah gitu.
Kalau masa ini hanya ingin bersalaman saja atau berdesak-desakan, mungkin nggak bisa ditahan sama 200 orang.
Itu cuma salaman.
Saja kan gitu.
Dalam kondisi seperti itu, saya pernah diajarin tentang bagaimana psikologi massa.
Maka saya harus mengantisipasi semuanya karena presiden ini tanggung jawabnya ke saya ini.
Maka saya menggunakan topi putih.
Itu maknanya kepada seluruh.
Saya adalah bagian dari kamu.
Tapi saya juga.
Bagian dari pemerintah karena saya pakai dinas.
Dengan demikian familiar semuanya.
Dan saya juga kebetulan Muslim.
Maka dengan demikian, apabila terjadi hal-hal yang tidak terduga, yang membahayakan, saya berbicara pun didengar.
Karena saya bagian daripada.
Orang berpikiran negatif itu hak prerogatif saya.
Presiden bagaimana menanggapi itu?
Nggak ada masalah.
Bagi saya presiden selamat.
Bukan menunjukkan keberpihakan.
Terkait dengan
Ya itu kan peci putih itu kan ditanggapi beragam ya.
Saya katakan tanggapi biasa-biasa aja.
Kalau berpihakan, ya itu masa masyarakat Indonesia kok.
Ya saya harus berpihak kepada masyarakat Indonesia.
Presiden, saya harus mengamankan.
Kalau dua-duanya aman, itulah Indonesia kan gitu.
Apakah presiden juga sama seperti Bapak?
Menghadapi kondisi seperti
Artinya melihat juga.
Hal yang sama gitu?
Ada komunikasi soal itu nggak?
Logika berpikirnya kalau presiden tidak mengakui sama.
Ngapain beliau datang ke situ?
Dengan beliau datang kan berarti kan beliau juga menghargai.
Tapi tetap saja kemudian.
Kan kemudian muncul ada wacana bahwa kelompok ini.
Tidak menghargai kebinekaan.
Dan kemudian ada semacam dikotomi.
Saya Pancasila, yang sebelah sana bukan Pancasila.
Bapak pasti melihat fenomena itu.
Ingat, saya tidak melihat sama sekali fenomena itu.
Tidak melihat sama sekali.
Itu hanya isu saja.
Buktinya, pada saat
Di depan Masjid Istiqlal ada gereja katedral.
Pada saat itu ada.
Pasang pengantin yang akan melaksanakan sakramen pernikahan.
Dan umat Islam yang berdemokrasi itu.
Membersihkan jalan, mengantarkan.
Suatu kenangan indah saya pikir bagi pasangan tersebut.
Apakah itu bukan Bhinneka Tunggal Ika?
Apakah itu bukan toleransi?
Rumput pun di Monas tidak rusak.
Namanya rumput saya tidak rusak, apalagi rambu-rambu Bhinneka Tunggal Ika.
Jadi melihat itu jangan mendengarkan.
Tapi melihat kenyataan yang di lapangan.
Dan di alam demokrasi.
Kumpulan masyarakat menyampaikan pendapat sah sah saja.
Berarti Bapak bisa dikatakan agak berbeda ya.
Dengan visi pemerintah secara umum kan?
Pemerintah kan selalu mendengungkan.
Ayo kita hargai kebinekaan.
Jangan tidak toleran dan lain sebagainya.
Bapak tidak melihat itu?
Itu kan kewajiban pemerintah mendengungkan itu setiap saat.
Karena kita negara Bhinneka Tunggal Ika. Masalahnya itu tidak setiap saat.
Ketika ada 411 212, wacana itu terus digaungkan.
Sampai ada posisi mengatakan saya Indonesia, saya Pancasila dan lain sebagainya.
Seperti campaign yang memang digulirkan.
Sengaja untuk mengcounter.
Tergantung orang memandangnya. Ya, tergantung orang memandangnya.
Tapi sebagai pemerintah.
Saya pikir wajar menyampaikan seperti itu.
Kumpulan massa yang besar tentu kan khawatir.
Apabila dipicu oleh kecil saja.
Terus jadi radikal dan sebagainya.
Tapi kan ini walaupun dipancing pun.
Tidak ada itu.
Tidak ada, sampai sekarang pun tidak ada.
Beberapa saat sebelum berhenti memilih.
Dan kemudian direvisi oleh Panglima baru.
Ini bagian dari psycho war politik di diri Pak Gatot.
Itu kenapa kemudian tiba-tiba muncul?
Bukan tiba-tiba muncul sih.
Sebelumnya tidak seperti Pak Gatot.
Panglima yang lain tidak seperti Pak Gatot.
Tapi Pak Gatot kayaknya bahkan memerintahkan.
Kalau tidak salah. Semua prajurit saya.
Untuk menyaksikan kembali.
Ada agenda di balik itu?
Tidak ada agenda.
Hanya saya terkejut pada saat asisten intelijen saya.
Sekarang masih menjabat sebagai Asintel.
Cerita kepada saya.
Anak saya semester 2 di UI.
Bertanya kepada saya.
Aidit itu siapa, Pak? Kaget.
Itu siapa? Saya juga kaget, Pak.
Dia nggak tahu katanya.
Setelah itu saya telusuri telusuri.
Sejak tahun 2002, finalnya 2004.
Itu pelajaran tentang sejarah G30 PKI.
Tidak diajarkan lagi di sekolah. Di sekolah.
Kalau pada saat itu umur 7 tahun.
Maka kurang lebih 12 tahun.
Tidak menerima pelajaran itu.
Jadi yang lulus universitas kan tidak tahu itu. Tidak tahu.
Kemudian pantas juga survei. 82%
Ya kan? Wajar.
Karena mungkin yang disurvei adalah.
Generasi muda tersebut.
Ini sesuatu yang sangat berbahaya.
Komunis tidak akan mati.
Hidup seperti setan.
Maka sejarah tidak boleh terputus.
Pelajaran sejarah yang saya lakukan.
Kalau saya menulis buku, siapa yang mau baca?
Maka yang paling praktis adalah.
Melihat film ini sebagai pembelajaran sejarah.
Bapak melihat itu sebagai.
Artinya kan begini.
Itu bisa saja didengar sebagai doktrin.
Yang kita dengar terus menerus di era Orde Baru.
Atau tentu saja orang bisa mengatakan.
Pak Gatot ini kan punya.
Bukan hanya punya tentara dan punya senjata.
Dia juga punya intelijen.
Pertanyaannya kemudian apakah memang.
Sampai sejauh mana kita perlu khawatir?
Apakah memang komunisme itu masih ada?
Bahkan tumbuh, bahkan akan muncul kembali.
Saya bangga menjadi anak PKI.
Penyakit seperti ini.
Dengan demikian kan.
Nggak usah secara intelijen lah.
Secara bodoh-bodohan kan gitu. Kan masih ada gitu kan.
Kenapa sejarah dihapuskan?
Karena versinya harus dipertanyakan terlebih dahulu.
Sebagian orang menganggap.
Bahwa versi yang diputar di G30 SPKI.
Film Tempo dulu itu versinya Pak Harto.
Dan belum tentu seperti itu isi sejarahnya.
Ya kan memang.
Buku sejarah lainnya juga.
Kalau saya ahli sejarah bilang.
Itu bukan seperti itu.
Sampai kapan itu selesai?
Diskusikan. Masing-masing. Iya, masing-masing.
Cara simpelnya ya.
Memberikan pelajaran sejarah.
Danramil semua setelkan saja.
Supaya mereka tahu.
Kita pernah mengalami masa kelam yang hitam.
Jangan sampai sejarah itu terulang kembali.
Pak, saya masih.
Kita tentu saja masih mengingat.
Ada seorang ustadz yang kemudian.
Bermasalah dengan hukum.
Hanya karena menyebutkan bahwa.
PKI itu berkembang.
Walaupun kemudian dia.
Menyitir satu kelompok tertentu.
Wahana tempat tumbuhnya PKI.
Sekarang saya ingin tahu dari Bapak.
Bapak pasti tahu banyak.
Tapi sekali lagi.
Akan tumbuh lagi, masih ada?
Dan ada rencana.
Komunisme ini untuk menggalang kekuatan.
Dan tampil kembali, Pak?
Jadi kita harus waspada.
Jangan sampai peristiwa kelam tersebut.
Nah, dengan kewaspadaan ini.
Atau bisa mencegah.
Kalau ada yang akan mengadu domba.
Ada kebangkitan kembali.
Itu masyarakat waspada.
Karena ini kan sekarang lagi rame juga.
Yang kemudian dituduh lagi.
Juga wacana itu terulang.
Bagaimana Bapak melihat itu sesungguhnya?
Kan sudah jelas.
Dijawab sendiri oleh presiden.
Saya masih kecil waktu itu.
Beliau lahir tahun berapa?
Kemudian 3 tahun.
Ya gimana ceritanya gitu.
Jadi sekali lagi bahwa.
Ini semuanya bukan untuk memecah belah bangsa.
Justru sebagai sarana untuk mengingatkan.
Kita waspada agar.
Peristiwa kelam tersebut tidak kembali terjadi.
Pak, masih tentang seputar Bapak di.
Diberhentikan atau diberhentikan dengan hormat istilah Bapak itu.
Sebelumnya Bapak sempat melantik.
Bukan menetapkan sekian sejumlah perwira.
Dan perwira tinggi untuk menduduki posisi jabatan-jabatan di TNI.
Kemudian itu direvisi ketika Pak Hadi menjabat sebagai panglima.
Orang kemudian mengatakan bahwa.
Ini bagian dari upaya untuk menghilang.
Pak Gatot sebelum beberapa saat sebelum berhenti memilih.
Dan kemudian direvisi oleh panglima baru.
Ini bagian dari psycho war.
Diri Pak Gatot.
TNI adalah organisasi.
Yang menyiapkan kader-kadernya sejak dini.
Nomor 1 sampai dengan nomor 10 terutama.
Ditambah lagi cadangannya sampai 30 atau 40 tergantung jumlahnya.
Mengerucut, mengerucut, mengerucut sampai dengan tingkat pamen.
Pendidikannya, latihannya, tour of duty, tour of area dilakukan.
Sistemnya itu berjalan dengan benar-benar teliti.
Dan harus orang yang bersih.
Bersih itu artinya?
Tidak pernah punya cacat sama sekali.
Itu untuk jabatan jenderal.
Saya ulangi, seorang perwira tinggi.
Harus bersih, tidak pernah salah sekecil apa pun juga.
Kemudian pemilihan itu bertingkat.
Saya sebagai Panglima TNI.
Saya hanya mendengar usulan dari Kepala Staf Angkatan Darat.
Laut dan udara.
Awalnya mereka mengajukan.
Setelah dipimpin oleh kasat masing-masing.
Oleh wakil kepala staf angkatan masing-masing.
Dipimpin oleh Kepala Staf Umum, Kasum.
Itu Prawanjakti namanya, setelah itu Wanjakti.
Karena kalau ada yang orang protes.
Biasa kok bisa dia jabat.
Kamu datang ke sini.
Yang punya pengalaman, track record.
Lebih bagus dari dia.
Itu pernah mereka nanyakan tentang.
Letnan Jenderal Siburian.
Saya nggak marah.
Ini bukan karena orang-orangnya Gatot?
Saya tidak pernah menentukan jabatan berdasarkan.
Maka tidak ada yang protes.
Maka semua berjalan lancar.
Dengan demikian maka buktinya apa?
Dalam pelaksanaan tugas sehari-hari.
Elektabilitas TNI menjadi institusi yang terpercaya.
Tanpa diawai oleh orang-orang yang terpilih secara profesional.
Tidak mungkin terjadi.
Nah, kemudian direvisi Pak Hadi?
Pak Hadi, saya walaupun sudah mengeluarkan skep.
Saya masih bisa melantik.
Masih bisa melatih.
Tetapi saya menghargai.
Visi ke depan kan beda.
Saya visinya demikian, ada beda.
Nah, inilah yang direvisi oleh Pak Adi.
Itu sah-sah saja.
Sah-sah saja, Pak.
Dan itu kayaknya itu jarang terjadi deh sebenarnya.
Hampir tidak pernah terjadi.
Nggak presidennya? Makanya.
Orang kan kamu nggak salah kalau orang bertanya-tanya.
Tidak apa-apa, tapi kan beliau sudah Panglima TNI.
Disampaikan tangan beliau kan gitu. Iya.
Ya kemudian kan orang kan melihat memang.
Pemerintah dalam hal ini presiden.
Benar-benar mengantisipasi Pak Gatot.
Karena sebelum Bapak purna tugas dari Panglima TNI.
Sorry to say, ini kan kita bicara soal apa namanya suara-suara yang beredar.
sekarang setelah empat sebelas dua ratus dua belas
Sering tawaf nih ke pesantren.
Ke apa namanya majelis taklim, majelis taklim.
Ada upaya penggalangan politik untuk kepentingan masa depan.
Setelah Pak Gatot tidak lagi jadi panglima.
Pemerintah dalam hal ini presiden.
Benar-benar mengantisipasi Pak Gatot.
Karena sebelum Bapak purna tugas dari Panglima TNI.
Sorry to say, ini kan kita bicara soal apa namanya suara-suara yang beredar.
sekarang setelah empat sebelas dua ratus dua belas
Sering tawaf nih ke pesantren.
Ke apa namanya majelis taklim majelis taklim.
Ada upaya penggalangan politik untuk kepentingan masa depan.
Setelah Pak Gatot tidak lagi jadi panglima.
Dan itu kemudian.
Apa namanya, dianggap sebagai.
Dalam tanda kutip ya.
Itu gangguan begitu.
Dan karena itu.
Hubungan antara Panglima dan Presiden.
Banyak presiden-presiden yang kita lihat.
Salah satunya soal pergantian itu.
Termasuk juga apa namanya.
Ketika Pak Presiden hadir di HUT.

Di mana Pak Gatot juga masih berada di sana.
Dan mention soal politik kemiliteran.
Politik TNI yang katanya adalah.
Politik kebangsaan bukan politik praktis.
Sejak 10 Maret.
Saya sebagai Pangkostrad.
Saya sudah keliling ke kampus-kampus.
Kemudian ke pesantren.
Kemudian ke ormas-ormas.
Dan itu semuanya atas undangan.
Saya ulang, itu semuanya atas undangan, bukan inisiatif saya. Tidak ada.
Satupun inisiasi saya undangan. Dan itu saya pertama kali di Universitas Indonesia.
Saya memberanikan diri karena saya sudah tidak tahan. Saya mengadakan penelitian 4 tahun.
Dan semakin terlihat indikasi-indikasinya. Dan tidak ada satupun institusi di negara.
Kesatuan Republik Indonesia yang bicara tentang ancaman bangsa ke depan. Tidak ada.
BIN tidak ada, BAIS tidak ada. Padahal dalam membuat suatu rencana, terutama rencana militer pun.
Harus tahu ancaman itu. Maka saya keliling. Jadi kalau dihitung, lebih baik saya waktu
Pangkostrad daripada yang sekarang ini. Ya kan. Tetapi kan biasa, wajar kok tahun politik apa pun.
Dikait-kaitkan dengan politik. Dan peci putih itu masalahnya isunya. Bapak ke mana-mana kemudian.
Kelihatan lebih islami dan lebih tanpa berusaha untuk menjudge apakah kemudian Jenderal Gatot.
Lebih Islam setelah 411 212, tapi itulah yang kemudian coba untuk di frame oleh sebagian orang gitu.
Orang mengatakan demikian, tapi saya sejak perwira pertama, perwira menengah, saya udah keliling.
Dan orang kaget ketika tiba-tiba saya kenal dengan Tuan Guru Turmuji di NTB. Kenapa kenal?
Padahal sejak saya berpangkat Letkol saya sudah kenal. Bahkan.
Tanpa saya bicara peristiwa Tolikara, itu saya kumpulkan di pesantren Buntet.
Dari Maluku almarhum Kolpoke, Kiai Haji Kolpoke, kemudian dari Banten semuanya kumpul.
Di situ Menteri Dalam Negeri ada waktu itu. Saya cuma ngomong, Pak Yai, kalau memang ingin negara ini bubar,
Pak Yai pulang, suruh santrinya bakar gereja, bakar kelenteng, bakar wihara.
Pasti negara ini bubar. Menangis mereka. Menangis.
Saya ini pejuang, ada yang udah umur 90, saya ini pejuang.
Yang satu lagi, guru saya adalah pejuang. Tidak mungkin saya seperti itu.
Ya buktinya sekarang seperti ini gimana? Saya janji.
Selesai 2-3 hari selesai, nggak ada lagi seperti itu.
Jadi saya punya keyakinan dengan mayoritas penduduk Indonesia yang muslim ini masih taat kepada para ulamanya.
Dan para ulamanya nasionalisnya luar biasa, ikut menjaga ini.
Apakah salah saya mendekatkan itu?
Apalagi sekarang pemimpin saya adalah Presiden Republik Indonesia.
Saya sebagai jenderal TNI. Setelah saya pensiun, pemimpin saya siapa?
Ulama. Ulama pemimpin saya.
Yang bisa menyelamatkan saya dunia dan akhirat. Kenapa saya harus dipermasalahkan itu?
Itu juga barangkali waktu kalau nggak salah 212 Bapak sempat berbeda pendapat dengan Kapolri.
Soal mereka boleh sholat di jalan atau tidak sholat di jalan.
Bukan berbeda pendapat.
Tetapi saya berusaha untuk menyampaikan berdasarkan pengetahuan tentang agama yang saya masih sangat sangat cetek sekali.
Bahwa apabila ada masjid, saya katakan, kemudian suara azan terdengar, kenapa harus di lapangan?
Sehingga keluarlah fatwa. Kan gitu.
Bahwa tidak boleh seperti itu.
Terus berbeda pendapatnya.
Kapolri mengajak berdoa.

Saya bilang, Pak Kapolri, ini akan besar jumlahnya.
Enggak bang, nanti di dalam Monas saja kan lebih gampang pengamanannya.
Namanya masyarakat Indonesia ini masyarakat agamis, disuruh berdoa berduyun-duyun.
Nggak usah itu aja, ada tempat doa di mana aja kan berduyun-duyun.
Benar, ternyata banyak sekali.
saya harus tanya ke pak kapolri
Saya harus tanyakan ini, Pak.
Apakah bentuk favor semacam itu yang diberikan oleh Pak Gatot semata-mata untuk meraih simpati kelompok Muslim?
Dan itu akan Bapak gunakan untuk kepentingan politik yang lebih jauh lagi setelah Bapak berhenti jadi Panglima.
Saya harus tanyakan ini, Pak.
Apakah bentuk favor semacam itu yang diberikan oleh Pak Gatot semata-mata untuk meraih simpati kelompok Muslim?
Dan itu akan Bapak gunakan untuk kepentingan politik yang lebih jauh lagi setelah Bapak berhenti jadi Panglima.
Saya katakan bahwa saya adalah Panglima.
TNI.
Melihat fenomena begitu masyarakat yang banyak.
Tentu punya kekhawatiran yang sangat luar biasa.
tentu punya kekhawatiran yang sangat luar biasa
Saya harus bisa mengendalikan situasi ini.
Jangan sampai terjadi lagi seperti 98.
Orang tidak banyak tahu.
Situ ada yang mengganggu.
Pasukan semua yang ada di Monas, tidak ada satupun pasukan yang dari Jakarta.
Semuanya saya ambil dari luar Jawa.
Yang di Jakarta di mana?
Yang di Jakarta adalah kantong-kantong tempat kejadian 98.
Yang sempat terekam waktu itu di penjaringan.
Sebelumnya kan juga di dekat dekat situ ada upaya pembakaran mobil.
Tetapi kan berhasil dipisahkan antara petugas dengan massa.
Kemudian yang berbuat kan bukan.
Yang berbuat saya kira bukan yang demo.
Kan akan lebih baik kalau misalnya.
Reasoning orang yang tidak setuju dengan aksi itu?
Kan lebih baik itu dicegah untuk dilarang saja daripada dampak yang buruk bisa terjadi kan?
Daripada kita mengantisipasi.
Di alam demokrasi.
Tempat berekspresi. Untuk berekspresi dan menyampaikan pendapat.
Soal makar kabarnya juga Bapak berbeda.
Ya, soal isu yang dikatakan ini ada upaya makar.
Bagian dari pengunjuk rasa yang kemudian diamankan untuk.
Apa namanya, karena diduga melakukan tindakan makar.
Ada beberapa nama, Ratna Sarumpait, Ahmad Dhani, dan lain sebagainya.
Kalau masa yang besar ini akan makar, sudah bubar.
Jadi jangan sembarang menuduh.
Saya katakan gini.
Mereka berangkat dari mana sih?
Oh, dari isu soal ini?
Jadi gini, 4.11 itu mereka datang ke Monas berangkat dari masjid.
Habis melaksanakan sholat.
Orang yang ke masjid kan orang baik-baik.
Taken for granted itu ya buat seorang panglima.
Walaupun buat
Sebagian orang itu belum tentu karena itu bisa dianggap.
Ya, karena kan.
Kan apa ya, terobsesi saja.
Tapi buktinya kan nggak ada satupun apa pun juga.
Hanya dibuat, ada orang yang berusaha untuk membuat yang malam-malam itu.
Tapi bukan bagian dari itu.
Jadi baca kata makar itu apa sih?
Jangan orang yang berdemokrasi tidak bawa senjata, tidak bawa apa-apa.
Bagaimana dia melakukan makar.
Tidak ada kata-kata makar.
Ganti presiden nggak ada kata-kata itu.
Kok itu dibilang makar?
Bapak sempat menyampaikan ini nggak ke presiden?
Langsung terkait dengan ini.
Ini kan sempat jadi polemik yang cukup panjang kan?
Tapi kan presiden tidak menganggap itu, saya pikir.
tapi kan ada pro
Bertanya kepada saya?
Oke, Bapak hanya akan menyampaikan itu kalau di.
Bapak mengatakan makar.
Kapan saya dengar makanya?
Orang tua Bapak, kalau saya tidak salah ini saya baca dari riset.
Mengatakan bersiaplah di usia 50 untuk mempersiapkan diri di masa depan.
Saya dinasihatin oleh orang tua saya, ayah saya.
Dalam bahasa Jawa, kalau umur sudah 50 bersiap-siaplah untuk pulang.
Pulang tuh maksudnya.
Pulang maksudnya pulang kehidupan yang lebih abadi.
Oh, bukan soal setelah jadi Panglima TNI akan.
Bukan, pulang itu adalah pulang untuk mencari bekal yang lebih lagi untuk pulang.
Pulang ke kehidupan yang untuk meninggal lah maksudnya gitu kan.
Berarti kan tetap ada ladang pengabdian, Pak?
Tetap ada ladang pengabdian setelah jadi Panglima TNI.
Nah, apakah kemudian ladang pengabdian itu di antaranya adalah masuk ke dalam politik?
Jadi begini, saat ini saya masih prajurit TNI.
Aktif dan tidak boleh berpikir berbicara tentang politik praktis. Satu.
Tetapi ladang pengabdian itu tidak melihat jabatan siapa pun juga.
Apalagi sebagai seorang purnawirawan.
Tentunya jiwa pengabdian itu tidak pernah terhapuskan.
Apabila Republik ini memanggil, bangsa ini memanggil, apa pun.
Paling tidak Pak, hasil survei memanggil Bapak.
Karena nama Bapak cukup santer dibicarakan sebagai nama yang ada di jajaran yang tinggi lah.

Dan yang paling kentara adalah posisi sebagai cawapres begitu.
Kalau kemudian ada kesempatan peluang.
Bapak akan maju?
Saya sekarang ini sebagai prajurit aktif.
Maka itu sudah menjurus kepada politik praktis.
Yang tidak bisa saya jawab.
Saya katakan bahwa ladang pengabdian itu di mana saja.
Itu merupakan tugas dan harus saya jawab dengan penuh rasa tanggung jawab.
Jadi nggak sesuai kalau ada keterangan dari sejumlah pihak yang mengatakan Bapak sudah ketemu beberapa tokoh politik, ketua partai politik seperti Pak Prabowo, dan lain sebagainya.
Benar, saya ketemu bukan dengan hanya Pak Prabowo.
Dengan Ibu Megawati, dengan Pak SBY.
Pak Jokowi juga katanya ketemu, sempat ketemu setelah ini.
Setelah apa namanya? Setelah tidak menjabat.
Sebagai panglima juga sempat ketemu lagi sama Pak Jokowi.
Waktu tanggal 5 itu kan saya sudah ketemu sama beliau.
Saya juga kesempatan menyampaikan terima kasih ya.
Sudah ketemu Pak Bu Mega, ketemu Pak Pak Prabowo. SBY, kemudian Pak Prabowo.
Kenapa saya ketemu?
Pada saat saya akan menjabat sebagai Panglima TNI.
Saya menghadap Mondo.
Kepada Ibu Mega.
Kepada Pak SBY.
Kepada Pak Prabowo.
Sebagai orang Jawa, sebagai orang Indonesia.
Yang tahu tata krama sopan santun.
Maka begitu saya selesai.
Saya mengucapkan terima kasih atas segala dukungannya.
Saya berbicara empat mata dengan Pak Prabowo.
Bukan bicara soal politik.
Pak, saya waktu mau fit and proper test saya minta dukungan Bapak.
Dan semuanya lancar.
Kemudian setelah menjabat Panglima TNI.
Mendukung saya di bidang pertanian dan lain sebagainya.
Saya ucapkan terima kasih.
Dan semuanya didukung.
Habis itu mau ke mana?
Mau bergabung atau gimana?
Saya, jawaban saya pasti jawaban sama dengan Bapak.
Kalau posisi kita berbeda.
Pasti Bapak akan mengatakan bahwa masih aktif.
Saya tidak akan menjawab apa-apa.
Saya minta jabatan.
Saya minta segala macam.
Itu hak hak mereka saja.
Tetapi tanyalah kepada Pak Prabowo.
Yang tahu persis karena hanya saya berdua.
Dengan beliau.
Ketemu mereka semua itu hanya sekedar ucapan terima kasih.
Ini ketemu penggede-penggede nih.
bentar lagi dua ribu sembilan belas
Nggak hitungan bulan lah.
Pencalonan presiden dan wakil presiden.
Itu akan hadir gitu.
Posisi Bapak dengan nama yang cukup mentereng.
Di jajaran tertinggi hasil survei.
Nggak bicara sama sekali soal 2019.
Sama sekali tidak bicara itu.
Tabu bagi saya bicara.
Saya hanya mengucapkan terima kasih.
Silakan cek kepada Ibu Megawati Soekarno Putri.
Cek kepada Pak SBY.
Saya kepada Pak Prabowo.
Negara dan rakyat memanggil.
Artinya kalau misalnya memang Bapak dibutuhkan oleh negeri ini.
Tapi kan sebentar lagi.
Tinggal 1 April itu tinggal beberapa hari lagi.
Rencananya ke depan apa kalau kayak gitu, Pak?
Apa yang akan Bapak lakukan?
Yang saya lakukan tidak ada persiapan apa pun juga.
Purna tugas itu suatu hal yang alami.
Yang saya lakukan adalah saya seperti yang sering saya katakan.
Karena saya tugas, tugas, tugas, tugas terus.
Saya 36 tahun mengabdi.
Saya tidak pernah mengambil cuti tahunan.
Saya melaksanakan tugas operasi Aceh.
Saya hanya sekali saja.
Cuti operasi itu adalah hak.
Membimbing, mengasuh anak-anak saya.
Mereka dewasa dengan ibunya.
Yang luar biasa.
Saatnya lah sekarang.
Saya harus membalas.
Walaupun bukan kepada anak saya.
Tapi kepada cucu saya.
Itu yang saya pikir harus saya lakukan.
Untuk tidak menjawab pertanyaan saya.
Dan saya berharap sekali.
Bapak punya waktu setelah tanggal 1 April.
Pak Gatot atas waktunya.
Dan sampai di sini AFD Now malam hari ini.
Kami akan hadir minggu depan dengan topik dan narasumber berbeda.